Siti Nadia menambahkan selama PPKM diberlakukan, pemerintah telah menambah sekitar 2.400 tempat perawatan pasien COVID-19 di Jawa dan Bali. Instruksi Mendagri untuk positivity rate kurang dari 5%, rasio tes minimal 1 per 1000.
Upaya untuk menambah ketersediaan perawatan terus bertambah dibandingkan dengan minggu sebelumnya PPKM darurat diberlakukan.
Sekitar 2.400 tempat perawatan telah ditambahkan, sehingga saat ini tersedia sekitar 35.500 tempat perawatan yang dikhususkan untuk COVID-19 di Pulau Jawa dan Bali.
Sementara satu lagi gedung pemerintah dialihfungsikan sebagai tempat isolasi pasien COVID-19.
Kali ini Gedung Pusdiklat Manajemen Kementerian Pertahanan di Jakarta Selatan.
Selain diproyeksikan.
Sebagai tempat isolasi untuk pasien COVID-19 dengan gejala sedang hingga ringan.
Tempat ini juga menyiapkan IGD yang menyediakan 19 bed berserta kelengkapannya.
Seperti ventilator hingga tabung oksigen.
Gunanya untuk mengantisipasi apabila pasien isolasi ini mengalami perburukan.
Atau ada pasien yang datang ke tempat ini dengan kondisi buruk.
Sehingga dapat dilakukan penanganan pertama.
Gedung ini menjadi satu dari empat gedung milik Kemenhan.
Yang difungsikan sebagai tempat isolasi pasien.
COVID dengan 1.650 tempat tidur. Kemenhan juga akan memperbesar kapasitas di semua rumah sakit yang terafiliasi dengan TNI.
Saya panggil pejabat-pejabat dari tiga angkatan.
Bagaimana bisa ditambah tempat-tempat tidur dalam 100 rumah sakit, 110 rumah sakit yang ada di TNI.
Saya berharap dalam 4-5 bulan ini.
Kita akan tambah juga jumlah rumah sakit lapangan.
Pada saat pembukaan, gedung ini telah menampung 37 pasien isolasi COVID.
Pasien yang dirawat di tempat ini harus mendapat rujukan dari Rumah Sakit Dr. Suyoto, Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.